Nggak sih? Asal lo tahu aja ya, sampai kapan pun saya nggak mau jadi peran sebagai pembantunya.
Kalaupun Tasa dapat peran pembantu, saya tetap melawan. Di mana-mana Bu Ma yang namanya
Pembantu tuh cakep, pembantu majikan tuh cakep. Ini naluri yang paling dalam ini muka majikan.
Sesungguhnya muka Bu Matu kayak rujak bebek. Kamu kayak kucing gerong. Lihat muka muka nyunyu gitu. Nah, ini kayaknya. Apa lu?
Buset dah. Tuh orang-orang mau pada ngapain?
Dia yang memulai.
Gua tunggu kau di Bukit Tengkorak. Ha?
Kalian jangan berantem.
Kami atas nama pucuk dari segala pucuk, warga Gang Dangdut sudah siap untuk melaksanakan syuting.
Sudah, sudah. Siap kameramen X.
Ayo dong.
Ini caranya syuting gue bisa.
Ini ngapain ada di sini nih?
Itu juga ngapain dulu di situ ah?
Ini kan lagi take.
Semuanya masuk, semuanya masuk.
Bikin kacau film gua aja sih.
TV. Pemikat saya.
Norak banget sih.
Masuk, masuk, Pak.
Masuk, masuk, masuk.
Lu pembantu mau kerja apa?
Lu mau kerja di rumah gua.
Cuma mau nyari makan.
Bukannya saya yang gak hati-hati.
Lu pembantu ngomongnya begitu kalau rumah gua kebakaran.
Haiya, lu pembantu pantasnya jadi beduk masjid aja.
Ana jadi rugi kalau punya pembantu kayak ente.
Eh, gak mau gue jadi pembantu lu.
Pembantu gitu aja udah marah-marah terus.
Jangan mentang-mentang lu dapat peran bos ya.
Enak aja gini salah, gitu salah.
Ya Allah, cendol.
Apa gimana ini jadinya, Pak Sultan?
Kok ada apa?
Aduh, kacau nih semua film gue nih.
Ini kok jadi marah beneran sih ya?
Nah, itu semua juga ngapain ada di sini lagi nih?
Break, break, break semua, break. Bubar.
kok gak jadi bintang palu tan
Tahu nggak sih?
Asal lo tahu aja ya.
Sampai kapan pun saya nggak mau jadi peran sebagai pembantunya Ella.
Kalaupun Tasya dapat peran pembantu.
Saya tetap ngelawan.
Di mana-mana Bu Ma, yang namanya pembantu tuh cakep.
Pembantu majikan cakep.
Ini naluri yang paling dalam.
Ini muka majikan sesungguhnya.
Lihat muka-muka nyunyu gitu.
Apa lu?
Siapa yang menang?
Si Gafar anak main sekoci. Edik manis.
Kayak anaknya Juleha.
Lu kenal gak?
Itu yang bintang film luar.
Lu ngapa beda amat, Jo?
Juk dah. Oh, udah kayak semut bakot.
Jelas jelek begini, maksudnya jelas-jelas keren.
Ini juga mau ikut juga deh.
Babe juga nggak kalah.
Kenapa ditutup begitu muka?
Wala mau bikin surprise nih sama semuanya kan.
Ella mau jadi artis banget nih.
Apa?
Begini amat dandanan lu ya.
Katanya jadi artis.
Udah kayak kucing mau lahiran pembukaan 10. Gitu ya.
Bahaya nih semua pemain nih.
Kayaknya entu sutradara lagi stres kali ya.
Sutradara yang bener.
Bener kata si Cilpuk nih atuh nih. Puyeng ya?
Kopi, kopi. Enggak. Pusing gua.
Semua pemain perempuan gak ada yang pada datang.
Mas Sutradara lagi stres ya?
Stres bukan stres.
Pemainnya pada nggak ada yang dateng kan?
Aku tuh mau punya niat baik, mau bantu.
Gimana kalau pemain ceweknya itu diganti sama aku?
Aku kan mirip Britney Spears. Ya toh, ya.
aku kan mirip britney spears
Wah.
Alah, alah, Mbak Yu.
Britney Spears itu nggak ada yang doyan jamu.
Jadi jauh banget lah sama Mbak Yu.
Gue pergi dulu.
Lah kok malah minggat.
Itu ngerasani aku ya?
Aku tak dodolan maneh.